Latihan gabungan pada hari ini dilaksanakan di Batalion 10 Marinir di Batam, Kepulauan Riau.
Dan untuk lebih lengkapnya terkait dengan kegiatan latihan yang dilaksanakan pada hari ini, saat ini.
Saya sudah bersama dengan Laksamana Pertama Hudiarto Krisno Utomo selaku Komandan Gugus
Tugas Latgabma Super Garuda Shield 2022. Selamat siang. Selamat siang, Mbak. Boleh dijelaskan, Pak,
Seperti apa sih latihan yang digelar pada hari ini dan mungkin juga terkait dengan latihan kemarin?
Boleh dijelaskan apa sih tujuannya, Pak? Jadi begini, Mbak, latihan gabungan bersama Super Garuda Shield.
Tahun 2022 ini merupakan rangkaian besar dari latihan antara TNI sebetulnya dengan Angkatan.
Bersenjata Amerika Serikat. Jadi tidak hanya laut saja, tetapi juga ada.
Angkatan Darat dengan ada Angkatan Udara. Di sini latihan ini merupakan bagian daripada
Latihan gugus tugas laut yang nantinya akan dilaksanakan di Dabo Singkep untuk latihan.
Pendaratan amfibi. Nanti akan ada satu tahapan praserbuan di mana mendapatkan data-data pantai.
Musuh, kekuatan musuh, konfirmasi terakhir sebelum pasukan pendarat marinir didaratkan di pantai yang.
Dikuasai oleh musuh. Jadi tahapan-tahapan ini memang selalu berkembang dan dinamis. Mengapa demikian?
Karena mereka akan mendarat, mereka akan menghadapi musuh dan juga persoalan-persoalan ataupun.
Problema di lapangan ini selalu dinamis. Oke, sejauh ini Pak, ada tantangan tersendiri nggak?
Pak yang dihadapi oleh para prajurit kita ini? Satu kata, Mbak, tidak ada hal yang sulit bagi
Seorang prajurit. Nah, untuk itu kita tetap berlatih, berlatih, dan berlatih. Pengetahuan yang kita miliki.
Dengan pengetahuan yang dimiliki oleh tentara Amerika Serikat, dalam hal ini US Marine Corps.
Tentunya memiliki satu doktrin yang berbeda. Untuk itu kita perlukan sinkronisasi. Tetapi kalau pola
Dasar dan pengetahuan dasar setiap pertempuran saya rasa mungkin memiliki kemiripan walaupun.
Tidak sama. Dengan demikian, perlu kita catat bahwa latihan gabungan bersama ini, terutama untuk Angkatan Laut.
Yang memiliki universal tugas, di mana di dalamnya ada selain menjadi kekuatan militer juga.
Menjadi kekuatan konstabulari ataupun keamanan di laut, dan juga kita yang ketiga adalah diplomasi, Mbak.
Jadi latihan kita yang selalu kita kembangkan dengan negara-negara sahabat ini, kita harapkan.
Akan memperkuat diplomasi kita terhadap negara-negara sahabat dan negara sekitar.
Baik, terima kasih atas informasinya. Semoga gelaran Super Garuda Shield 2022 ini dapat berjalan.
Dengan sukses ya. Terima kasih banyak, kami mohon doa restunya dari seluruh rakyat Indonesia bahwa kita
Tetap melatih profesionalisme prajurit kita untuk tetap mempertahankan negara kesatuan Republik.
Indonesia. Terima kasih. Oke, terima kasih Pak atas informasinya. Itu tadi wawancara singkat kami.
Bersama dengan Pak Krisno, dan kita harapkan dengan ajang Super Garuda Shield ini dapat membawa dampak yang positif.
Indonesia dan juga dengan hubungan terhadap negara Amerika Serikat dan negara-negara sahabat.
Lainnya yang terlibat. Tika Beremau, Andika Surahmanto, Batam, Kepulauan Riau.